Hingga Kamis 19 Mei 2022, jumlah pasien yang dirawat di Rumah Sakit Wisma Atlet Kemayoran Jakarta saat ini berjumlah 11 orang.
Jumlah ini sedikit meningkat dibandingkan pada hari sebelumnya, yaitu Rabu 18 Mei.
Di mana saat itu dirawat ada 9 orang pasien yang dirawat di Rumah Sakit Wisma Atlet ini.
Dan ke-11 pasien yang saat ini dirawat ini semuanya dirawat di Tower 6 RSDC Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta.
Dengan kapasitas sebanyak 3.800 tempat tidur, maka persentase hunian Wisma Atlet kali ini hanya 0,29% saja.
Sementara jumlah tenaga kesehatan dan relawan lainnya berada di angka 509 orang.
Meski jumlahnya memang terhitung sedikit, tapi jumlah ini mengalami kenaikan dibandingkan misalnya pada seminggu yang lalu.
Atau tepatnya pada tanggal 10 Mei 2022, di mana saat itu Wisma Atlet hanya merawat satu orang pasien saja.
Meski demikian, hingga kini masih belum ada.
Keputusan bagaimana nasib dari RSJC Wisma Atlet ini selanjutnya.
Informasi yang kami terima menyebutkan bahwa RSJC Wisma Atlet Kemayoran akan tetap dipertahankan sebagai rumah sakit khusus COVID.
Hingga ada keputusan resmi dari pemerintah pusat.
Sementara para pelaku perjalanan luar negeri yang dikarantina di Rumah Sakit Wisma Atlet Pademangan, Jakarta saat ini berjumlah 85 orang.
Jumlah ini menurun sebanyak 42 orang dibandingkan hari sebelumnya, yaitu sebanyak 127 orang.
Dengan adanya pelonggaran karantina bagi para pelaku perjalanan luar negeri.
Yang baru saja tiba di Indonesia dan tak perlu lagi melakukan karantina karena sudah mendapatkan vaksin lengkap.
Maka ada kemungkinan besar jumlah ini akan terus menurun di kemudian harinya.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.